Vonis sudah dijatuhkan kepada salah satu terdakwa.
Yakni mantan Ketua Panitia Pelaksana Arema FC Abdul Haris.
Dengan vonis 1 tahun 6 bulan penjara.
Sementara ini lebih rendah dari tuntutan jaksa penuntut umum.
Yakni 6 tahun 8 bulan penjara.
Akan tragedi yang menewaskan ratusan orang di Stadion Kanjuruhan.
Kita akan langsung mendengarkan bagaimana kemudian respons.
Dari keluarga korban terkait dengan vonis pada terdakwa tragedi Kanjuruhan.
Ini dia sudah bergabung bersama kami Bapak Defri Ato.
Baik, Ibu, ya baik. Selamat siang.
Selamat siang, Mbak.
Iya, sudah ada satu vonis pada satu orang terdakwa dari 5 terdakwa yang ada.
1 tahun 6 bulan, bagaimana Anda meresponnya?
Apakah menurut Anda ini cukup adil?
Ya lebih, saya ini.
Mewakili kedua putri saya, Natasha dan Naila.
Mereka yang diotopsi waktu di persidangan.
Saya lebih baik Pak Abdul Aziz dibebaskan.
Dan semua pelaku-pelaku dibebaskan.
Karena itu sudah tidak sesuai dengan tuntutan saya di model B.
Di Kabupaten Malang, di Polres Malang.
Dengan pasal pembunuhan dan pembunuhan berencana.
Dan sidang ini kan penuh dengan rekayasa.
Dan penuh dengan intrik-intrik politik, Mbak.
Kami pun, saya pun yang hadir di sana.
Itu sudah disetting dengan sedemikian rupa.
Agar sidang itu hanya untuk menggugurkan kewajiban hukumnya.
Pelaku-pelaku yang menjadi pelaku yang di pembunuhan di Stadion Kanjuruhan, Pak.
Sekali lagi, walaupun tragedinya sudah berlangsung sejak Oktober,
Lagi-lagi kami dari CNN Indonesia kembali mengucapkan bela sungkawa.
Akan tragedi yang terjadi pada dua putri Pak Devi Atok ya.
Yaitu Natasha Debbie 16 tahun dan juga Naila Debbie ya Pak ya, 13 tahun.
Yang saat itu memang menonton di tribun di dekat pintu 13.
Tadi Bapak sempat menyatakan bahwa dengan vonis yang dinilai cukup rendah.
Ini justru lebih baik para
Terdakwa dibebaskan ya Pak ya?
Sebelumnya Bapak juga sempat menyatakan bahwa.
Meminta agar presiden ini menunjukkan komitmennya.
Untuk mengusut tuntas kasus ini seadil-adilnya.
Ya karena apa sudah terskenario, Mbak.
Karena agar keluarga korban tidak menuntut dan menerima tentang.
Vonis hukuman yang ada di PN Surabaya, Mbak.
Lebih baik itu sudah dibubar-bubarkan saja.
PN sidang di PN Surabaya itu.
Tidak mewakili tentang keadilan yang ada.
Begitu murah nyawa-nyawa bangsa.
Nyawa-nyawa rakyat malang dibunuh dengan vonis yang ringan.
Dan pasal kelalaian itu sangat tidak sesuai dengan keadilan di negeri ini, Mbak.
Satu hal yang juga disoroti, Pak Denny.
Saja sudah tidak sesuai dengan pasal pembunuhan itu, Mbak.
Pak Devi, satu poin yang juga disoroti oleh masyarakat sipil.
Ini adalah terkait dengan bagaimana kemudian penggunaan gas air mata.
Dinilai tidak menjadi satu hal yang krusial ya Pak ya.
Dalam jalannya persidangan.
Tidak dibahas secara mendalam.
Padahal dari hasil rekaman CCTV yang ada, itulah yang juga menjadi salah satu faktor.
Banyaknya nyawa melayang.
Bagaimana Anda merespon ini, Pak?
Ya, memang kejadian ini direncanakan, Pak.
Dengan pintu ditutup, ditembakkan gas air mata.
Itu kan sudah direncanakan dari awal, Mbak.
Untuk menembakkan gas air mata itu ke tribun dan mereka pun.

Itu pun mereka.
Omongkan waktu di persidangan Surabaya.
Kan tidak sesuai dengan kenyataan yang ada, Mbak.
Padahal kalau memang kejadian ini tidak diinginkan, ya nggak akan terjadi, Pak.
Kenapa pihak keamanan sangat represif dan memukul? Itulah yang menjadi pemicu.
Pembenaran pihak kepolisian untuk menimbulkan.

Dan mereka pun seharusnya kalau memang yang.
Yang turun ke lapangan.
Ya.
Jangan dipukuli seperti itu.
itu yang menimbulkan aremanya menjadi melawan ke pihak keamanan mbak
itu yang menimbulkan aremanya menjadi melawan ke pihak keamanan mbak
menjadi melawan ke pihak keamanan, Mbak.

dan mereka pun seolah olah menyalahkan aremania anarki

padahal pihak kepolisian dahulu yang melakukan pembunuhan mbak
Pak. Itu kenyataan.
Yang ada dan mereka sangat mengelak.
Pak Devi sebelumnya juga sempat hadir di persidangan.
Iya Mbak, saya hadir dua kali.
Waktu itu sama LIB.
Sang besar dari Unpra.
Sidang kedua saya menjadi saksi.
Para kepolisian itu, Mbak.
Baik, saat hadir di persidangan,
Mungkin boleh dijelaskan.
Kembali, apa saja keterangan-keterangan yang Pak Devi
Disampaikan saat kemudian.
Ditanyai oleh baik itu.
Jaksa penuntut umum maupun.
Pihak kuasa hukum dari.
Terdakwa dan juga majelis hakim?
Ya, saya sendiri sangat kecewa dengan.
Kepanjangan tangan dari Tuhan, Pak.
Dan hakim pun bilang kalau.
Anda di bawah sumpah.
Apakah hakim juga
Di bawah sumpah dengan.
Ini hukum Tuhan, Pak.
Saya pun bersaksi dengan.
Kenyataan yang ada.
Waktu itu dan.
Ada kata-kata yang BAP saya itu.
Tidak sesuai dengan apa yang dilakukan.
Yang dipertanyakan oleh jaksa, Mbak.
Apa itu, Pak?
Gas air mata pada tahun 2008.

Orang, tapi yang diakui oleh pemerintah.
Cuma satu orang. Itu mereka.
Membenarkan penembakan gas air mata.
Pihak kepolisian sudah.
Sudah membaca, Mbak.
Evaluasi.
Menembakkan gas air mata.
Diulangi lagi, apakah ini kelalaian?
Tidak sesuai, Mbak.
Dan saya pun dicerca dengan pertanyaan itu.
Pertanyaan kepada saya.
Sama pengacaranya polisi.
Saya sangat kecewa, Mbak.
Di Justice orang Malang ini biang-biang rusuh.
Biang kerok atau apalah.
Pihak kepolisian bisa menembak.
Gas air mata. Kan seharusnya tidak boleh, Mbak.
Sudah ada peraturan.
Apa mereka yang
Lebih pintar dari saya.
Bisa membaca dan tahu tentang peraturan, Pak.
Saya ini cuma rakyat biasa, Mbak.
Tapi sudah tahu tentang peraturan itu.
Kan itu, Mbak.
Baik, selain kemudian.
Dihadirkan sebagai saksi Pak Devi Antok.
Ini juga dua jasad putrinya.
Lagi-lagi almarhumah Natasha Debbie.
Dan juga Naila Debi.
Yang berusia 16 dan juga 13 tahun.
Ini juga diotopsi ya Pak ya.
Jasadnya, kemudian juga fakta-faktanya.
Diungkap dalam persidangan.
Apa saja Pak hasil otopsi saat itu?
Saya pun waktu mau
Otopsi aja sudah mau diancam, mau dibunuh, mau.
Tentang pasal-pasal KUHP.
Ya sangat kecewa.
Saya ini rakyat Indonesia.
Saya ini sebagai ayah, Mas.
Tapi sebagai ayah-ayah.
Yang ada di Indonesia, ada di dunia, Mbak.
Yang kehilangan dari.
Dua orang putri sekaligus, Pak.
Ini urusan bangsa, Mbak.
Kecewa sekali, Pak.
Anak saya dibunuh, tapi dibilang.
Padahal jelas-jelas itu, Mbak.
Saya menolak tentang otopsi Dr. Nabil itu, Mbak.
Saya sangat kecewa, Mbak.
Kata anak saya itu meninggal.
Karena gas air mata, Pak.
Sudah keluar busa.
Apa masih di.
Masih dibilang patah tulang.
Padahal tidak ada patah tulang, Mbak.
Berani bersumpah, Mbak.
Bisa bersih, Mbak.
Tidak ada tindakan.
Kecewa saya dengan.
Dokter Nabil dan Dokter Polda itu, Mbak.
Saya dari awal sangat menolak.
PDMI Surabaya itu.
Saya mau memberi.
Dokter forensik dari Jakarta tidak boleh.
Kalau berani-berani melawan sama mau dibunuh.
Ini sangat kecewa saya, Mbak.
Seorang ayah mencari keadilan.
Tapi kenapa masih diancam?
Saya dituduh menerima donasi.
Donasi apa, Mbak?
Saya nggak butuh uang, Pak.
Butuh keadilan.
Jangan dibeli dengan uang.
Tidak ada harganya uang dengan nyawa, Mbak.
Dan kecewa dengan pihak pihak keamanan.
Orang-orang yang terlibat ini.
Tewas. Saat
Itu bertubi-tubi ancaman datang kepada Pak Devi Antok.
Dari mana asalnya, Pak?
Ya dari pihak orang Malang sendiri.
Yang disuruh oleh orang-orang yang jadi pelaku-pelaku itu.
Dari pihak keamanan.
Oknumnya ini, Mbak.
Kan banyak kepentingan, Mbak.
Ya untungnya saya.
Masih di bawah pelindungan LPSK.
Terus seandainya nggak di bawah perlindungan LPSK.
Sudah Malang sudah tidur.
Tidak ada yang lawan, Pak.
Masih saya keluarga korban yang tidak mau dikondisikan, Pak.
Tidak mau damai.
Dari para korban itu.
Banyak yang sudah dibuatkan paguyuban untuk damai, Mbak.
Ayam sampai kemarin, Mbak.
Saya pun.
Tidak diundang, Pak.
Agar kita tidak bersuara.
Tapi saya tidak mau.
Anak saya ditukar dengan uang.
Harus mereka dihukum mati, Mbak.
Mereka telah membunuh saya ya.
Harus mereka mati, Mbak.
Dua anak saya mati, harus dua orang yang mati juga, Pak.
Itu aja. Kalau pasal kelalaian cuma 1,6 tahun.
Saya berani, Mbak, membunuh, Mbak.
satu enam tahun mbak
Mbak, tak bunuh orang-orang itu, Mbak.
Saya minta dua nyawa, Mbak.
Baik, baik Pak Devi.
Pak Devi, tadi ada ancaman-ancaman yang datang kepada Bapak.
Melalui orang-orang yang ada di Malang begitu ya.
Setelah kejadian pada Oktober itu,
Apakah sekarang sekitar pada bulan Maret
Rentetan kejadian-kejadian ancaman itu masih terus dialami oleh Pak Devi?
Terutama jelang sidang vonis.
Ya masih ada.
Ancaman-ancaman masih ada.
Dan pihak-pihak mau damai itu masih ada.
Keluarga-keluarga korban.
Yang lainnya saya sangat kecewa, Mbak.
Dengan keluarga-keluarga korban yang mereka mau didamaikan.
Mau takziahisasi, silaturahmisasi.
Saya sangat kecewa dengan keluarga korban yang.
Apa anak-anak mereka ditukar dengan uang mereka mau.
Padahal ayo kita bareng-bareng tentang keadilan.
tentang kita tuntut pasal tiga ratus tiga puluh tiga

Masa sudah 5 bulan kita.
Seperti jalannya pelan-pelan.
Tapi kenapa waktu pengerusakan kantor Arema?
Sehari sudah selesai.
Sudah bisa menahan pelaku-pelakunya tentang pengurusan kantor Arema.
Padahal mereka finalisasi, Mbak.
Mereka bukan pelaku pemukulan.

Segampang itu dan secepat itu.
Tapi tentang Kanjuruhan, kok lama sekali, Mbak.
Saya sampai bersabar, sampai sekarang ini masih bersabar menunggu proses di Polres Kepanjen, Pak.
Baik, Pak Devi ini merupakan satu dari sejumlah keluarga korban.
Juga korban yang saat itu sempat bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Saya bertemu dengan Pak Jokowi di RSAA.
Kalau nggak salah tanggal 5, Mbak.
Saat pertemuan itu apa yang disampaikan?
Kan donasi itu, Mbak.
Kemudian Pak, apa yang disampaikan saat itu?
Ya, saya bicara sama Pak Jokowi.
Ya saya sampaikan, tolong Pak, hukum pelaku yang membunuh anak saya.
Dengan kondisi vonis seperti ini.
Bagaimana kemudian langkah yang akan Anda lakukan?
Ya, saya akan bertemu dengan Pak Kapolres Panjen.
Mempertanyakan laporan model B saya.
Tentang pembunuhan berencana dan pembunuhan itu, Mbak.
Ya, saya ingin ketemu dengan Pak Jokowi.
Dan Pak Erick Thohir itu.
Nah, semua ini kan tentang PSSI.
Dan semua kejadian ini dengan bola.
Seharusnya saya kepingin ketemu Pak Erick Thohir dan Pak Jokowi.
Yang bisa menyelesaikan masalah ini hanya Pak Erick Thohir dan Pak Jokowi.
Ini tentang saya laporan model B saya ini.
Saya ini rakyat, Pak.
Saya sudah bayar pajak, taat dengan hukum.
Kalau rakyat yang mencari keadilan sangat sulit sekali.
Tapi kalau pihak-pihak aparat yang mencari keadilan sangat cepat sekali.
Adil keadilan di Indonesia ini, Mbak.
Beberapa terdakwa dalam sidang juga sempat menyatakan bahwa mereka mengaku
Tidak mengetahui job desk-nya, Pak.
Tidak mengetahui apa saja yang sebenarnya harus mereka lakukan dalam kerjanya.
Bapak menilai hal ini seperti apa?
Bagaimana kemudian Bapak merespon?
Terutama tadi hasil vonis dari majelis hakim.
Pengadilan Negeri Surabaya ini adalah 1 tahun 6 bulan penjara.
Di mana lagi-lagi kalau dari masyarakat sipil ya Pak ya,
Ini juga dari gabungan koalisi masyarakat sipil justru menyayangkan.
Karena poin-poin gas air mata ini tidak menjadi satu hal yang krusial ya Pak ya?
Dibahas dalam persidangan?
Ya, waktu itu kan Pak Ferli sudah, Pak Ferli Hidayat itu kan.
Waktu itu ex Kapolres Malang sudah.
Cara, jangan menggunakan gas air mata.
Akan membawa senjata di Stadion Kanjuruhan.
Apakah kelas dan Danki Brimob dan Polda Jatim tidak mengetahui tentang aturan itu?
Padahal Kapolres saja sudah bicara seperti itu.
Dan ini kan sangat tidak.
Kan sebagai aparat sudah tahu hukum, lebih tinggi pendidikannya.
Masa tidak mengetahui dan membaca, Mbak?
Tentang aturan-aturan pertandingan, tidak boleh bawa gas air mata ke dalam stadion.
Ini kan sangat lucu, Mbak.
Lucu dan kayak kita dibodohi gitu, Pak.
Dengan pembelaan mereka seperti itu, Mbak.
Sementara kalau kita kilas balik sedikit ya Pak.
Tentang kejadian yang berlangsung saat Bapak menerima telepon.
Langsung dari lorong rumah sakit ya saat itu, Pak.
Kemudian melihat langsung.
Kondisi dua putri yang ditemukan pertama kali pasca tragedi Kanjuruhan.
Seperti apa, Pak, saat itu?
Ya, waktu itu seperti medan perang, Mbak.
Mayat-mayat itu bergeletakan seperti ikan itu, Mbak.
Di lorong-lorong saya ketemu dengan kedua putri saya itu di rumah sakit Wafa Kepanjen.
Itu mayat-mayat sudah seperti mumi, Mbak.
Ini sudah biru semua.
Semua rata-rata itu korban-korban dari sini itu sudah biru dan hitam, Mbak.
Apakah itu diinjak-injak, Mbak?
Sangat nggak masuk akal, Mbak.
Penyebab kematian mereka diinjak-injak kan tidak sesuai dengan kenyataan yang ada, Mbak.
Wah, anak saya aja keluar busa di hidungnya.
Si Natasha dan Naila juga namanya itu mantan istri saya itu juga melakukan busa, Mbak.
Tangannya terbakar, hitam itu.
Karena anak saya meninggalnya di tribun, Pak.
Bukan di lorong 13, tapi di tribun.
Di sana kan mayat-mayat masih berdatangan, Mbak.
Dibonceng-bonceng seperti kambing gini, Pak.
Kan gimana, Mbak?
Keluarga petugas-petugas itu menjadi korban gimana, Mbak?
Apakah mereka gak marah?
Nggak menembak pelakunya, Pak.
Yang untung kami rakyat, Mbak.
Biasanya menangis, Mbak, mengadu.
Itu aja, Mbak.
Sejumlah keterangan atau bahkan tadi hasil otopsi dari putri Pak Devi ini juga sudah dihadirkan dalam persidangan.
Keterangan-keterangan juga sudah disampaikan di depan majelis hakim dalam persidangan.
Bahkan sudah sempat juga bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Widodo, di mana kemudian juga menyatakan atau berjanji saat itu ya untuk mengusut tuntas kasus ini.
Namun ternyata vonis yang dijatuhkan oleh Pengadilan Negeri Surabaya ini adalah 1 tahun 6 bulan kepada terdakwa Abdul Haris.
Terakhir Pak, penegasan kembali tanggapan Anda terkait dengan hal ini.
Masih konsisten seperti tadi, lebih baik mereka semua dibebaskan, Pak?
Saya masih konsisten, Mbak. Lebih baik mereka dibebaskan aja, Mbak.
Dan dinaikkan laporan model B saya tentang 338 dan 340 tentang pembunuhan dan pembunuhan berencana.
Kita sidang aja di Malang dengan laporan model B saya.
Kita transparan aja.
Media juga mengawal, semua mengawal.
Ini kan pembunuhan berencana.
Ngapain sedang di Surabaya? Rakyat Malang itu diusir dari Malang untuk ke Surabaya.
Dan tidak bisa menyaksikan persidangan di sana, Mbak.
Itu kan sudah bentuk dari dagelan, Mbak.
Lebih baik ayo naikkan laporan model B saya, pembunuhan berencana ini, Mbak.
Lebih baik bebaskan aja mereka. Pak Abdul Haris, Pak Suko, Darmawan, Bambang Sidik itu.
Baik sidang di Malang dengan pasal yang berbeda, Mbak.
Laporan yang Bapak ajukan sejauh ini prosesnya sampai di mana, Pak?
2023 kemarin dapat SP2HP tentang pemanggilan para tembak gas air mata dan di Brimob Ampel Tombak dan Brimob di Porong.
Dan mereka katanya masih menunggu pinjam barang bukti.
Hasil sidang di Surabaya.
Polres Panjen masih menunggu barang bukti dan.
Kita masih diputar-putarkan tentang.
Ini Pak permasalahan.
ini pak permasalahan

Baik, kita akan kawal nanti jalannya.
Saya kepingin itu.
Rekonstruksi itu dilakukan di Stadion Kanjuruhan.
Dan agar tahu Stadion Kanjuruhan pagarnya itu kan ada yang dipotong, dirobohkan.
Dan agar tahu, media itu agar tahu masuk ke dalam stadion.
Rekonstruksi harus ada di sana.
Saya mohon seperti itu, Mbak.
Ayo kita buka-buka masalah keadilan, Pak.
Ya, yang pasti adalah keadilan ya Pak ya.
Satu hal yang dituntut diharapkan bisa benar-benar diterapkan.
Dalam kasus tragedi Kanjuruhan yang menewaskan ratusan orang.
Di mana dua di antaranya ini merupakan putri dari Bapak Devi Atok.
Dan juga Naila Debi Anggraini.
Yang berusia 16 tahun dan 13 tahun.
Yang saat itu menyaksikan pertandingan dari Arema FC.
Dan juga Persebaya Surabaya.
Kita akan update terus bagaimana prosesnya nanti.
Termasuk dengan laporan yang disampaikan oleh Pak Devi Atok.
Selanjutnya, terima kasih banyak Bapak atas waktunya.
Bersama dengan kami CNN Indonesia di siang hari ini.
Terima kasih, Pak.
Ya, terima kasih.